Persebaya Surabaya terus mematapkan latihan pemain yang kondisi fisiknya kedodoran.
Usai libur panjang akibat COVID-19.
Karena selama COVID-19 mereka hanya berlatih di rumah melalui media daring.
Meski demikian, saat latihan dengan intensitas tinggi,
Para pemain Bajul Ijo tetap melahap porsi latihan fisik yang berat.
Tak hanya fisik, tetapi sentuhan bola dan skill pemain juga ditingkatkan.
Agar kembali luwes dan tak kaku saat mengoper dan menendang bola.
Kerjasama tim juga diterapkan dalam latihan ini.
Agar ketika beralih ke taktik pemain sudah padu.
Dalam latihan ini, gelandang asing Aryn Williams akhirnya merapat bersama para pemain Persebaya Surabaya.
Arin sudah beberapa kali absen latihan karena masih berada di negaranya, Australia.
Pretty much every day being in Australia, and obviously I've come.
One week late. The team have already trained for one week, and I didn't want.
Miss any more days of training, so I thought it would be a good idea to join in training today.
Hingga saat ini hanya ada dua pemain asing yang telah bergabung dalam latihan.
Yaitu Makan Konate dan Arin Williams.
Sedangkan Mahmud Eid dan David da Silva belum bergabung.
Tim Liputan CNN Indonesia.